Tante. Kamu mau balas dendam kan?
Kita lupakan kejadian yang kemarin.
Masalah Putri dan bayinya kita anggap tidak pernah terjadi di dalam keluarga kita.
Diego, keluarin gue dari sini.
Pokoknya lo gak boleh keluar dari kamar sampai lo bisa nenangin diri lo, ya.
Anak gue sudah meninggal.
Gak ada yang bisa bikin gue bahagia lagi.
Buat apa sih Putri?
Besok biar tante yang urus Putri.
Tante akan membuat dia menerima kenyataan.
Tante udah ketemu Putri?
Padahal tante udah cari ke sana ke sini ke sana ke sini.
Tetep aja lo gak ketemu.
Nih ya, kalau mau jujur-jujuran ya.
Hati tante tuh berkata kalau Putri itu belum meninggal.
Ini Dewa asal tahu aja ya.
Tante tahu bingit siapa pelaku yang menyebabkan Putri celaka dan hilang sampai sekarang.
Jadi gini ceritanya.
Tante ketemu sama saksi mata.
Jadi waktu pas kejadian itu dia bilang katanya Putri tuh ada sama perempuan.
Nah, perempuannya itu ciri-cirinya pas persis seperti Clara.
Tinggi, langsing, rambutnya panjang.
Kita tunjukin dong fotonya ke tuh orang.
Dia bilang bener, bener itu fotonya si Clara. Clara. Tante.
Dendam kan? Kita lupakan kejadian yang kemarin, masalah Putri dan bayinya.

Kamu harus pakai sedikit otak kamu.
Buat balas dendam ke dia.
Jangan bertindak bodoh.
Aku akan balas semua perbuatan kamu ke anakku, Clara.
Dia itu cantik.
Jadi kalau kamu main tunjukin diri kamu gitu aja ke dia.
Kamu pasti akan langsung kalah.
Kamu akan jadi orang yang tertindas.
Dan perempuan itu?
Perempuan itu akan selalu jadi pemenangnya.
Jadi tante.
Apa yang harus Putri lakuin?
Maka kamu akan membalas dendam kamu.
Dengan cara yang cantik.
Putri bakal ikutin apa yang tante omongin.
Aku akan balas kematian anakku.
Yang gak berdosa ini.
Cariin alasan dong biar aku bisa tinggal sama Raja.
Di rumah Raya.
Gak bisa buru-buru gitu dong, Clara.
Tapi kamu tenang aja ya, nak ya. Papa udah punya rencana kok buat kamu.
Giliran Papa punya rencana langsung baik-baik.
Rencananya gini, jadi kita mau renovasi rumah.
Sementara kita renovasi rumah, kamu tinggal di tempat aja.
Ya ampun, aku nggak sabar buat rumah ini cepet-cepet direnov. Iya, Papa.
Telepon Raja ah.
Ya, walaupun dia masih cuek sama gue, tapi setidaknya gue berusaha.
Sampai jumpa.